Soalnya kan di sini teksturnya banyak ya, ada yang crunchy banget, terus yang di bawah itu
Lebih lembut gitu. Tapi juga kayak ada jelinya. Yang putih-putih mungkin ini ya.
Kayak agak kenyal tapi kayak lembut juga gitu. Jadi harusnya sih kayaknya gelatin ya.
Wah, ternyata tebakan dua konsumen ini belum sepenuhnya tepat ya. Nah, sebenarnya
Kudapan yang disajikan tadi adalah olahan antara jelly dan gelatin. Meskipun sepintas
Tampak sama, ternyata setelah dimakan, tekstur kedua.
Bahan makanan ini memiliki ciri khas tersendiri.
Untuk jelly, teksturnya lebih kenyal, sementara untuk gelatin lebih padat dan lembut.
Bagi masyarakat, mendengar nama jelly, gelatin, dan agar-agar memang tidak asing di telinga. Nyatanya,
Ketika disajikan bersamaan, tampilannya nyaris sama dan terkadang susah dibedakan.
Ketiganya pun terbuat dari
Bahan yang berbeda. Agar-agar dibuat dari rumput laut atau alga merah. Sedangkan untuk jelly terbuat
Dari umbi konyaku yang dicampur dengan rumput laut. Karena terbuat dari tumbuhan, agar-agar dan jelly.
Kerap dijadikan alternatif menu vegetarian. Sementara untuk gelatin terbuat dari tulang rawan.
Hewan yang tinggi akan kolagennya. Biasanya bisa diambil dari tulang rawan sapi, kerbau, atau ikan.
jika dilihat dari nilai gizi ternyata itu hanya merupakan hal yang membuat gelatina terbela belahan untuk tubuhnya
jika dilihat dari nilai gizi ternyata ini sangat menting untuk dihiasi dengan musim kondisi jatuh yg berpengaruhan ketika diselenggarakan selanjutnya
lihat dari nilai gizi ternyata ketiga bahan ini memiliki manfaat yang baik untuk tubuh khususnya bagi pencernaan
Sehingga baik untuk pencernaan tubuh.
Untuk jelly juga sama, bisa dapat menurunkan kadar kolesterol dalam darah, bisa juga mencegah terjadinya berat badan berlebih, sehingga terjadi untuk diet juga bagus.
Tapi sedangkan untuk gelatin, gelatin ini kan karena dia terbuat dari kolagen hewan ya. Jadi karena kolagen hewan berarti otomatis dia lebih tinggi akan asam amino dan protein.
Agar gizi pada makanan ini bisa dirasa maksimal manfaatnya bagi tubuh, tentu harus melalui.
Proses pengolahan yang tepat, baik dari segi waktu pemasakan hingga takaran penyajian yang pas.
Bahan baku pelengkap atau pendampingnya pun harus mengutamakan bahan-bahan alami, seperti gula, garam, atau sirup yang terbuat dari bahan alami.
Hari ini kita mau bikin olahan apa nih?
Ini kita bikin sunset soiree, Bu.
Bahan dasarnya dari panna cotta.
Dari.
Dari gelatin campuran sama fresh milk.
Dan juga ini ada.
Itu jelly, Bu, untuk garnish.
Mas, gelatin, agar-agar dan juga jelly ini kan bisa dibilang serupa tapi
Sama ya. Nah, kalau dalam proses memasaknya ini perbedaannya apa ya? Benar.
Kalau agar-agar sama jelly kita mulai dari air mendidih, Bu.
Kisaran 4 menit sampai 5 menit baru masuk.
Kalau gelatin itu kita bisa mulai dari air hangat atau air dingin.
Terus kita tuangkan aja gelatinnya.
Kemudian Mas, kalau dari antara ketiganya nih, kalau dari proses masaknya yang lebih susah atau membutuhkan effort lebih itu apa ya?
Ya, itu tadi dari jelly sama agar-agar sih, Bu.
Jadi kadang itu perbandingan air kurang seimbang, jadi nggak bisa ngeset ya.
Pada dasarnya, ketiga makanan ini memiliki rasa yang tawar.
Sehingga dalam pengolahannya.
Seringkali ditambahkan bahan pelengkap lain.
Ghea Klarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.